Pengamanan menjelang pemilu serentak April 2019 menjadi topik utama Rapim kali ini.
Di Jawa Barat terdapat sekitar 74 ribu TPS.
TNI Polri akan bersinergi untuk mensukseskan pemilu serentak agar bisa berjalan dengan lancar.
Kita yang pertama untuk Rapim adalah untuk mensinergikan antara TNI dan Polri.
Kalau untuk persiapan untuk pemilu, tentunya kita di bidang pengamanan.
Ini Pak Kapolda yang lebih ini, yang lebih leading sektornya Pak Kapolda untuk TNI membantu.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.